Dalam 4 dekade terakhir tercatat 3 insiden ledakan gudang peluru di Indonesia.
Insiden terburuk terjadi pada 1984 di gudang peluru marinir di Cilandak, Jakarta Selatan. Ya, pada 30 Oktober 1984 sekitar pukul 20 waktu Indonesia Barat, gudang amunisi milik Marinir TNI Angkatan Laut di Cilandak, Jakarta Selatan meledak. Ledakan disusul kebakaran gudang yang melontarkan

Ini juga dicatat sebagai yang terburuk dalam sejarah militer Indonesia. Lalu berikutnya 30 tahun kemudian, tepatnya 5 Maret 2014 sekitar pukul 11.15 waktu Indonesia Barat, ledakan terjadi di gudang amunisi pasukan Katak TNI Angkatan Laut di Pondok Dayung, Tanjung Priok, Jakarta Utara. Meskipun isi gudang diklaim pihak TNI AL hanya senjata ringan dan bahan peledak.
Ini mengakibatkan Sertu Iman Syafi'i tewas dan 86 personel TNI AL lainnya terluka. Pasca ledakan, Panglima TNI pada saat itu adalah Jenderal Moeldoko langsung meminta evaluasi penuh seluruh gudang amunisi militer di Indonesia. Dan yang terakhir yang terjadi pada hari ini di gudang amunisi Mako
Brimob Srondol, Semarang, Jawa Tengah. Selain merusak sejumlah bangunan, salah seorang korban menderita luka ringan. Penyebab kejadian masih dalam tahap penyelidikan.